Kayak headphone zaman purbakala.
Apa aja kalau mau orang yang kasih.
Eh.
Bos kesayangan gue Perli.
Tiap kali lu pergi pasti lu nabrakin aja tuh yang namanya pot gua. Jatuh.
Beresin lagi, apa lagi?
Bapak sama anak sama aja.
Aku yang mungkin bisa.
Ya, iya, ya, aduh, handphone gue mati gak.
Aduh, tega banget.
Gue gak sengaja.
Kok. Ya udah, pokoknya besok gue ganti ya. Oh.
Gak usah repot-repot.
Bisa beli yang baru sendiri kok.
Gak usah, gue aja yang ganti.
Gimana? Enak kan jadi gundukan pintu?
Jadi cowok tuh mesti kuat, bro. Tegar.
Kok sombong banget sih?
Sorry ya, not interested.
sorry ya nanti ya terus
Diam lo.
Suaranya.
Wah, tolong.
Tiap hari gue bersihin rumah selalu aja.
Kotoran lagi, kotoran lagi.
Kotoran borong terus.
Kenapa sih kamu ribut melulu?
Bawel. Ya lu aja yang bersihin, jangan cuma bisa ngotorin doang.
Dasar kerjanya tukang ngomel.
Jangan ribut, senyum, senyum.
Lah.
Apalah segala macam, heran.
Ya.
Ya, aku mau ganti dulu.
Mandi jangan lupa ya.
Mbak, saya mau headphone yang di depan sana dong.
Boleh, sebentar saya ambilkan dulu ya.
Apa nih? Ya headphone lah.
Gile, kayak headphone zaman purbakala.
Apa aja kalau mau orang yang kasih, pasti keren.
Berarti utang gue lunas ya?
Dasar cowok rese.
Gue telepon gak diangkat.
Di SMS juga nggak dibales.
Aduh Neng, manis banget tuh muka.
Kalau ada sasetannya, abang beli deh.
Ngapain lu bengong di situ?
Capeknya seharian gue ngurusin rumah.
Buru-buru tuh suami bantuin.
Taunya cuma ngurusin burung aja.
Lama-lama gue sate juga tuh burung semua.
Di malam bengong di situ.
Panggil bapak lo cepetan.
Bilang makan malamnya udah siap.
Kenapa diam aja, Tong?
Pak, makan malam udah siap tuh.
Iya, bentar Bapak ke sana.
Apaan tuh?
Aduh, aduh.

Mas.